Baik, selanjutnya saya persilahkan untuk Capres nomor 02, Bapak Prabowo Subianto untuk memberikan pernyataan penutup.
Waktunya sama Bapak, 4 menit dan akan dimulai saat Bapak berbicara. Silakan Pak.
Jadi memang karena ini debat, Pak, ya kan? Audiens kalau lihat kita terlalu bersahabat, mereka enggak.
Jadi ini sulitnya memang ya gimana ya, saya juga bersahabat sama beliau, gimana?
Kalau kita berbeda, kita berbeda tentang kenegaraan. Kan begitu.
Jadi inilah demokrasi kita inginkan, debat.
Kadang-kadang maaf Pak, suara saya keras, saya ini setengah Banyumas, setengah Minahasa Pak.
Ya ini kalau Banyumas ini apa itu Bataknya orang Jawa.
Ini closing statement kok kayak begini.
Jadi bagaimana gitu?
Pokoknya percaya Pak, saya juga demikian.
Saya hormat dengan Bapak, saya baik dengan Bapak.
Ya, kita berbeda, tapi maaf Pak, hati-hati Pak, yang ABS sama Bapak itu loh.
Saya ini kenal banyak presiden, Pak.
Pak Harto saya kenal, Pak Habibie, dan sudah lama jadi orang Indonesia.
Terlalu banyak, Pak, ABS.
Bagus Pak, bagus Pak, bagus Pak.
Tapi saya juga yakinkan Bapak, saya tetap bersahabat.
Tokoh-tokoh semua, sahabat saya, Pak Ibu Mega, Mbak Yeni, semua sahabat-sahabat saya, Mas Pram.
Jadi kita pun tidak akan putus persaudaraan kita.
Kita berjuang untuk rakyat sama-sama.
Biarlah rakyat yang menentukan.
Yang terbaik untuk bangsa kita.
Waktunya masih ada.
Pak Prabowo, mau dilanjutkan?
Ya kalau udah mau apa lagi?
Baik, terima kasih Pak Prabowo.
Baik, tenang hadirin dan juga pemirsa.